Puluhan pedagang kaki lima yang kerap menjajakan dagangan di depan pintu masuk masjid.
Istiqlal Senin siang ditertibkan oleh petugas Satpol PP Jakarta Pusat. Sejumlah gerobak
Dagangan yang akan disita petugas direbut pedagang hingga terjadi adu mulut. Penertiban.
Dilakukan lantaran pada pedagang kaki lima menjajakan dagangan di atas trotoar jalan.
Kawasan Masjid Istiqlal. Kita harus pertama kita halau dulu, nanti kalau yang nurut kita halau, yang.
Bandal kita tertibkan gitu, karena sangat mengganggu untuk pejalan kaki berikut pengunjung.
Yang ingin sholat gitu. Penertiban demi membebaskan trotoar jalan dari PKL akan terus dilakukan.
Hingga para pedagang sadar tidak lagi menggunakan fasilitas umum seperti trotoar dan bahu jalan.
Di Jakarta Pusat untuk berdagang.
Aksi berlari kencang dari dalam gang dilakukan seorang pengemudi minibus saat
Terjadi razia parkir liar yang digelar petugas suku Dinas Perhubungan di kawasan Kemayoran,
Jakarta Pusat, Senin siang. Saat akan diderek, pria ini yang meminta dilepaskan karena berdalih
Harus pulang ke rumah dengan kondisi sang istri yang
Tengah sakit keras. Mendengar alasan tersebut, petugas akhirnya memberikan keringanan dengan
Hanya memberikan sanksi tilang di tempat. Artinya sih pelanggarannya kita udah tetap tindak ya.
Karena memang ini jelas hak untuk pejalan kaki dan beliau kan sudah ada SIM-nya, udah tahu parkir.
Dalam razia kali ini, petugas berhasil menderek paksa 5 kendaraan dan dibawa ke kantor.
Sudin Perhubungan untuk diproses lebih lanjut dengan sanksi tilang maksimal sebesar Rp500.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.